Rasio tes COVID-19 di Indonesia masih berada jauh di bawah standar Badan Kesehatan Dunia atau WHO.
Selain jumlah tes yang harus ditingkatkan, pemerintah perlu menambah jumlah laboratorium khusus COVID-19.
WHO menetapkan rasio standar tes COVID-19 yang ideal adalah 1 per 1.000 orang.
Namun berdasarkan data Worldometers, rasio tes Indonesia masih berada di angka lebih dari 11.000 orang per 1 juta penduduk.
Pasalnya masih terdapat ketimpangan jumlah tes yang dilakukan antar provinsi di Indonesia.
Kepala Departemen Epidemiologi Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia Triunis Miko menilai.
Pemerintah perlu mempercepat penanganan dengan menambah kapasitas tes dan memodifikasi laboratorium.
Meningkatkan tes. Menurut saya ini dunia internasional termasuk WHO.
Sudah memandang bahwa kenapa Indonesia nggak mampu melakukan tes yang lebih banyak.
Karena harusnya Indonesia itu mampu melakukan tes lebih banyak.
Jadi ke seluruh alat TCM yang untuk lab TB tadi harus dimodifikasi, di switch untuk COVID-19 di semua kabupaten yang ada.
Begitu. Kemudian dengan meningkatnya fasilitas lab,
Kemudian juga tenaga labnya harusnya diperbanyak.
Jadi kalau bisa melibatkan tenaga sukarelawan begitu.